Reuni Aksi Damai 212 tidak hanya dihadiri orang dewasa.
Banyak di antara peserta yang datang bersama dengan anak-anak dan keluarga mereka.
Selain menghadiri reuni aksi damai 212.
Banyak peserta yang sengaja membawa anak-anak dan keluarga mereka ke Monas untuk bersilaturahmi.
Mereka menganggap acara ini sebagai ajang untuk berkumpul sesama saudara dan umat beragama.
Reuni Aksi 212 yang digelar di Monumen Nasional ini juga membawa berkah tersendiri bagi para pedagang.
Selain makanan dan minuman, mereka juga menyewakan tikar untuk duduk para peserta.
Tapi momen ini untuk selain bereuni juga dimanfaatkan juga nggak, Bu, untuk bersama-sama kayak piknik gitu, Bu? Iya, bersilaturahmi, kebersamaan. Kalau alasannya silaturahmi aja ya.
Terus tanggapannya baik sih.
Artinya persatuan umat Islam itu ditunjukkan gitu dengan acara ini.
Tapi momen ini juga dipergunakan nggak sih Pak untuk misalnya piknik bersama keluarga, bersilaturahmi dengan teman-teman baru?
Ya bisa jadi ya, karena katanya pengen lihat Monas sekalian.
Hari ini kan karena jual minuman, karena banyak yang buat minuman. Ini jualan kopi aja udah alhamdulillah habis berapa kardus sudah. Biasanya kalau
Misalnya pop mie atau misalnya minuman sehari berapa kardus?
Kalau misalnya sekarang bisa berapa kardus?
Setengah doang hari biasa kayak gitu.
Ini bisa 4 kardus sehari kayak gitu.
Iya, ini dari cuma pagi aja, sebentar aja.
Cuma sedikit, 30, 25. Sekarang.
50. 50. Satu biji berapa ini jualnya?
Kalau untungnya gimana?
Untungnya biasa nih. Kalau di pengajian itu paling banyak.
lima puluh biji kalau sekarang alhamdulillah seratus biji tadi
seratus biji itu berapa orang

harga persatu tiketnya berapa

Stikernya berapa? Ya.
waa tuh keras
oke rasanya katanya kokcrumpet ini lagi koy bersinging
iya masih minta